Tidak bertolak belakang. Ya.
Sekarang ini kan operasinya lebih ditonjolkan operasi teritorial.
Ya mungkin bukan operasi militer.
Nah, itu yang perlu digarisbawahi.
Tentunya tetap tegas kan sesuai dengan hukum yang ada.
Artinya apakah akan ada pengurangan pasukan? Ya, nanti.
Tentunya akan kita evaluasi dulu.
Baru nanti saya laporkan Pak Presiden situasi yang ada.
Nanti saya kan kesempatan pertama akan datang ke sana.
Bersama dengan Kepala Staf Angkatan.
Untuk melihat secara nyata apa sih sebenarnya yang terjadi di sana.
Masukan-masukan juga dari para prajurit yang di lapangan.
Juga dari pemerintah daerah.
Juga dari tokoh-tokoh masyarakat, tokoh agama.
Apa yang harusnya kita.
Tentunya kan perlu pendekatan yang di lapangan ini.
Apa yang ada di sana.
Jadi nggak harus langsung belum-belum sudah diputuskan.
Nanti saya memutuskan, nah belum tentu.
Memutuskannya setelah saya cek dulu.
Baru nanti saya laporkan Pak Presiden.